Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Election.
Kalau di dunia sekarang tengah fokus dengan pilpres di Amerika.
Tapi jangan lupa di Indonesia ada pilkada serentak.
Di mana kita akan bahas soal Surabaya pada malam hari ini.
Genderang persaingan Pilkada Surabaya kian terasa.
Mulai dari hasil survei yang bermunculan.
Hingga pelaksanaan debat perdana.
Saling sanggah pun dilakukan sambil melempar gagasan.
Namun sejumlah pihak menilai para paslon masih terjebak dengan baik buruknya kinerja Risma.
Benarkah demikian? Bagaimana partai pendukung menilai performance para jagoan mereka di Pilkada Surabaya?
Kita akan tanyakan langsung ke tiga narasumber yang bergabung lewat aplikasi Zoom di luar studio.
Saya akan sapa terlebih dahulu Pak Jarod Saiful Hidayat, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Pak Jarod, selamat malam Pak.
Saya akan sapa juga Pak Jazilul Fawait, Ketua Ketum PKB.
Pak Jazilul, selamat malam.
Saya akan sapa dulu Pak Aribowo, analis politik dari UNER.
Selamat malam Pak Aribowo.
Ya, sebelum kita akan mulai dialognya, kita dengarkan dulu sedikit cuplikan soal perdebatan di Pilkada Surabaya.
Di debat ini soal Surabaya yang mendapatkan banyak penghargaan.
Tapi di sisi lain juga banyak masyarakat yang ternyata belum punya jamban.
Saya akan melakukan upaya-upaya, yaitu melakukan pembenahan yang memang di Surabaya ini kampung-kampungnya masih banyak yang kawasan kumuh.
Kita temukan di Asemrowo, sungai tidak nampak airnya, semuanya penuh sampah.
Terus kemudian di Krembangan juga sama.
Kriteria untuk mendapatkan hunian yang layak, kawasan yang layak huni adalah.
Yang pertama adalah
Kemudian yang berikutnya adalah.
Kemudian ruang pabrik.
Dari Direktorat Jenderal Cipta Karya.
Karena kumuh itu ada faktor-faktor lain yang dihitung.
Tidak hanya satu.
Juga kita tahu Surabaya mendapatkan Adipura Kencana.
Kali terus berturut-turut.
Bahkan Surabaya mendapat pengakuan internasional.
Ada Lee Kuan Yew yang memberikan penghargaan kepada Surabaya.
Terkait dengan kotak layak huni.
Kita juga tahu Surabaya mendapatkan 30 penghargaan internasional.

Pak Jarod dan Pak Jazilul.
Perdebatan tadi adalah sedikit contoh dari banyak perdebatan.
Yang menurut koresponden kami.
Catatannya dan juga apa yang kami lihat.
Tampaknya kok kedua paslon.
Ini masih terjebak dengan kinerja.
Baik buruknya kinerja Ibu Risma.
Saya mau ke Pak Jarod.
Apa jangan-jangan kunci kemenangan paslonnya PD Perjuangan?
Hanya menjual apa yang Bu Risma lakukan, Pak Jarod?
Ini ada teman-teman saya semua.
Ini ada Mas Aribowo dari UNER.
Dan lama kita nggak jumpa.
Mas Jasilul juga.
Ini teman lama.
Kan gitu ya.
Jadi terima kasih.
Kita bisa bertemu ya.
Di dalam Zoom meeting ini.
Terkait dengan masa depan kota Surabaya.
Kalau kita melihat.
Prestasi Ibu Risma.
Kerja Ibu Risma.
Untuk membangun kota Surabaya.
Kalau penilaian kami nih.
Ini kan cukup mantap.
Buktinya berbagai macam penghargaan.
Juga diraih oleh.
Mulai dari penataan lingkungan.
Birokrasi yang melayani.
Kemudian peduli kepada.
Pendidikan dan kesehatan.
Dibangun dengan sangat baik.
PKL juga ditata.
Saya lama di Surabaya.
Jadi saya mengikuti progres.
Pembangunan di Kota Surabaya.
Kalaupun masih ada.
Kelemahan sana sini.
Yang kecil-kecil itu wajar.
Ya.
Ketika kita menugaskan.
Untuk maju di kota Surabaya ini.
Bagaimana dia bisa.
Kita dorong untuk melanjutkan.
Apa yang sudah.
Diletakkan oleh Ibu Risma.
Supaya Surabaya akan menjadi.
Lebih baik lagi.
Menjadi komitmen kita.
Jangan sampai Surabaya sudah.
Tertata bagus ini.
Tangan orang yang tidak tepat.
Maka akan mundur ke belakang.
Maka daripada itu.
Erik Risma ini mempunyai kewajiban.
Untuk meneruskan kebaikan.
Kebaikan-kebaikan yang sudah dilakukan.
Oleh Kota Surabaya.
Selama 10 tahun.
Sambil tentu saja.
Apa-apa yang masih belum.
Inilah oleh sebab itu.
Kita ini menentukan orang.
Kita itu memilih sosok pemimpin.
Maka seorang pemimpin itu.
Kondisi kota Surabaya.
Turun ke bawah.
Track record pengalaman.
Yang cukup panjang.
Begitu dia terpilih.
Dia sudah bisa menentukan.
Apa yang harus dikerjakan terlebih dahulu.
Bukan lagi meraba-raba.
Maksudnya Pak Jarod.
Artinya kandidat lawan tidak.
Tidak cukup berpengalaman.
Masih meraba raba, Pak Mahfud?
Ngomong seperti itu.
Tetapi rakyat Surabaya kan mesti tahu.
Kita tahu background bahwa Pak Mahfud itu kan.
Polisi ya, kepolisian.
Ya, jadi dia tidak.
Masuk ya, paham betul.
Memimpin birokrasi beda loh.
Sama birokrasi militer dan.
Sangat beda ya.
Oleh karena itu ya.
Ya, bukan hanya.
Menentukan pilihan. Tapi ketepatan di dalam memilih.
Untuk bisa memastikan.
Apa yang sudah dikerjakan oleh Bu Risma.
Yang sudah baik ini.
Bisa dilanjutkan oleh.
Eri sama Armuji.
Baik, Pak Jarod.
Tahan sampai di situ.
Pak Jazilul silahkan dijawab Pak.
Soal kandidat yang Anda dukung.
Ini belum pernah punya pengalaman di birokrasi.
Dan juga kalau kami lihat di debat kemarin.
Kok tampaknya hanya fokus mengkritisi kinerja pemerintah.
Pak Bu Risma saja.
Apakah tidak mengeksploitasi isu isu yang lain?
Terima kasih Pak Renhat.
Pak Saiful Jarot, Pak Ari Wibowo.
Bahwa pasangan nomor urut 2.
Cak Mahfud Arifin dengan.
Saya kebetulan kenal baik juga dengan beliau.
Beliau itu arek Surabaya.
Yang berkarir di Jakarta.
Dan kemudian menjadi.
Kapolda Jawa Timur.
Menjadi pemenangan Pak Jokowi.
Di 2019 kemarin.
Dan tentu karirnya sudah cukup.
Untuk memimpin kota Surabaya.
Lebih dari itu.
Komunikasi saya dengan beliau.
Saya maju menjadi wali kota Surabaya.
Kecintaan saya sebagai arek Surabaya.
Untuk memberikan yang terbaik kepada Surabaya.
Pak Mahfud itu mengatakan.
Misalkan beberapa contoh.
Bahwa pasar Turi seperti pasar Turu.
Banyak sungai yang masih banyak sampahnya.
Bukan dalam konteks.
Mengkritisi Bu Risma.
Tetapi dalam konteks.
Ingin naik kelas.
Bagaimana kecintaan beliau kepada Surabaya.
Pak Mujiaman juga.
Di birokrasi Surabaya jangan lupa.
Beliau di PDAM.
Jadi dua-dua ini.
Dari sisi kapasitas kepemimpinan sudah cukup.
Kalau kita lihat di debat kandidat kemarin.
Beberapa pengamat menyatakan.
Skornya lebih tinggi Pak Mahfud Arifin dan.
Apanya yang detail itu Pak Jazilul?
Ingin memberikan 150 juta kepada tiap
beliau berpikir untuk orang lainnya
Beliau berpikir untuk orang-orang kecil.
Nah, menurut saya.
Visi pemihakannya Pak Mahfud ini kok.
Lebih perhatikan orang kecil.
Nah, ini yang menurut saya penting.
Beberapa contoh yang disampaikan ini sebenarnya.
Hanya ingin menegaskan bahwa.
Cak Mahfud ini.
Dengan Pak Mujiaman ini berdiri di posisi orang kecil.
Sekaligus ingin memajukan.
Kota Surabaya untuk naik levelnya.
Bukan itu itu saja.
Jadi sebenarnya itu bukan kritik.
Nah, kalau dalam bahasa kita.
Bahasa saya di pesantren.
Pak Mahfud ini ingin mengatakan.
Wal akhdhu bil jadidil aslah.
Dia akan meneruskan mana yang baik dari Bu Risma.
Tetapi akan memperbaiki lagi.
Sesuatu yang masih kuat.
Makanya banyak contoh-contoh itu.
Sesungguhnya ingin memberikan sesuatu yang terbaik. Begitu.
Oke, Pak Jazilul, saya ke Pak Aribowo.
Kalau tadi Pak Jazilul mengatakan.
Mengklaim bahwa banyak pengamat yang menilai.
Pilkada beberapa hari yang lalu.
Debat perdana itu dimenangkan oleh.
Pasangan yang didukung oleh Pak Jazilul.
Bacaan Anda dari debat perdana.
Pilkada kemarin ini sampai di.
Sampai kita semua akhirnya juga jadi tersenyum ini.
Karena dialognya sangat menarik.
Apa penilaian Anda, Pak Aribowo?
Dari performance masing-masing kandidat.
Di debat beberapa hari yang lalu.
Ya, kalau menilai.
Apa itu baik dan buruknya.
Satu dua orang.
Tidak hanya dari opini.
Kita harus riset ya.
Harus diuji risetnya.
Mungkin 1-2 hari.
Hasil dari debat kemarin.
Itu masing-masing membawa.
Apa itu opininya seperti apa.
Elektabilitasnya seperti apa.
Tapi kalau tidak ada dengan data itu ya.
Dua-duanya kita tidak bisa.
Lebih unggul atau tidak.
Menjadi wacana publik.
Secara kumulatif itu kan terbatas.
Tetapi kalau memang.
Dilakukan riset dulu. Mungkin.
Seminggu atau berapa hari.
2-3 hari setelah debat itu lalu kita ukur.
Pengaruh debat itu terhadap
Dari dua kandidat.
Oke, tapi Pak Aribowo.
Apa itu kandidat itu.
Didukung oleh apa itu.
Dipercaya oleh sekian dari kelompok.
Bahwa berapa persen.
Menengah berapa persen, dari atas berapa persen.
Nah, kalau kita tidak punya
Data itu ya mungkin.
Tidak apa-apa, sah saja.
Baik-baik saja. Tetapi yang
Real itu adalah data.
Ketika kita riset di masyarakat.
Baik, Pak Aribowo, tapi menurut
Anda, apakah Anda juga melihat bahwa
Kedua paslon belum bisa move on dari
Bu Risma yang satu mengkritisi, yang kemudian.
Perdebatannya, Anda melihat hal yang sama?

Si Eri itu gantung pada.
Beberapa hal. Satu hal pertama.
Adalah image dari Risma.
Karena Risma berkali-kali bahwa.
Pengganti dia apa itu.
Yang akan menguruskan dia itu adalah.
Erick sehingga semua orang.
Yang mendukung Risma sebagian ya.
Katakan besar yang mendukung Risma.
Mengarah kepada Erick. Itu.
Itu diperlukan. Kalau tanpa itu.
Nothing. Lalu kedua,
Itu pendukung dari Wisnu.
Riset kemarin ketika Wisnu masih.
Belum apa itu belum.
Ada penetapan ketika Wisnu.
Masih akan berkompetisi juga. Dia.
Suaranya tertinggi elektabilitasnya.
Erick itu kalah sama Nah,
Maka suaranya Erick naik.
Nah, kenaikan itu.
Ada dua kaptif besar.
Itu image pada Risma dan image kepada.
Apa itu pendukung dari.
Itu yang menjadi dia menjadi lebih tinggi.
Nah, karena itu.
Kalau Eri tidak menempel.
Dia pasti nggak akan punya pengaruh apa-apa.
Karena itu apa pun.
Kalau toh dia dituduh bahwa dia tidak pernah.
Tidak bisa lepas dari.
Apa itu image Risma ya memang.
Kekuatannya dia di situ.
Kekuatannya MA itu.
Mendeskripsikan apa itu.
Bagaimana tentang Surabaya?
Lalu memberikan alternatif penyempurnaan.
Tentang Surabaya.
Jadi misalnya pada
Apa itu pada satu titik-titik.
Kritis tertentu. Jadi sekarang ini kan.
Saya gelisah ya.
Dan beberapa kawan gelisah.
Banyak orang di opini itu bahwa.
Kota itu dibangun.
Menjadi begitu bagus.
Tetapi pada sisi yang lain.
Itu kelas menengah bawah itu banyak yang tergusur.
Banyak yang apa itu persoalan.
Nah, itu yang harus dipikirkan betul.
Oleh apa itu.
Kedua ini. Jadi kedua ini memang.
Fungsinya itu adalah.
Mengkritisi dari bahkan.
Menciptakan alternatif baru.
Membuat satu apa itu.
Formulasi baru tentang Surabaya.
Yang itu menguntungkan kelas bawah.
Kelas menengah, kelas atas.
Dan dia mendesain Surabaya.
Di tangan MA itu menjadi.
Lebih bagus, lebih sempurna daripada Risma.
Di samping dia mengkritiki beberapa.
Tugasnya MA itu adalah mengkritiki apa itu rezim.
Tapi kalau.
tapi kalau erick itu enggak
Kalau dia lepas dari Risma itu nothing dia.
Oke, jadi memang.
Faktor Bu Risma ya bisa menjadi kemudian.
Sebagai strategi politik juga.
Oleh kubu yang.
Diusung oleh Pak Jarod dan juga partainya.
Dan untuk kubu yang lawan.
Itu bisa jadi kemudian menjadi apa ya?
Satu hal yang seharusnya.
Dan juga menawarkan alternatif.
Untuk penyempurnaan itu yang tadi menjadi.
Sorotan dari Pak Aribowo.
Tadi Pak Ari juga sempat menyoroti soal.
Data, data, dan juga riset.
Tapi tampaknya ini Pak Ari, Pak Jarod dan juga
Pernyataan para paslon di debat perdana kemarin.
Ini data-datanya agak-agak salah ini.
Kita bahas usai jeda berikut, tetap bersama kami di CNN Indonesia Election.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Election.
Menarik tadi kita di segmen.
Awal dialog sudah banyak membahas.
Kemudian juga soal faktor Risma yang menjadi.
Kunci perdebatan tadi juga sudah dijawab.
Oleh masing-masing partai politik pendukung.
Dan juga pengamat politik.
Tapi ada satu hal lagi yang menarik ini terkait dengan.
Data-data yang kemudian dipotret.
Oleh sebagian masyarakat kok.
Salah disampaikan oleh masing-masing paslon.
Saya akan coba putar dulu.
Apa yang dinyatakan oleh.
Pak Mahfud ini.
Berkaitan soal Surabaya.
Sebagai zona hitam berikut ini.
Saya juga ragu dengan.
Dengan warga RT dan RW.
Yang ada di kampung-kampung yang ikut terlibat.
Bulan Maret kejadian.
Sampai bulan Oktober.
Tidak dapat bantuan apa.
Dan ini keluhan.
Para RT di lapangan, fakta yang kita temui.
Bahkan tekor-tekor RT di sana.
RW pun tekor sampai 30 juta.
Tes yang ada di Gayungan.
Mungkin sekarang juga.
Nggak ada lagi.
Dan mohon maaf, penanganan sejak awal pertama.
Dan Presiden sempat.
Surabaya bukan lagi zona merah.
Ini sungguh prihatin penanganan.
COVID di Surabaya ini.
Paslon Anda menyoroti.
Ini Pak, katanya kata Pak Presiden Jokowi.
Faktanya kami telusuri, Pak, ini justru.
Pak Presiden tidak pernah melontarkan.
Pernyataan bahwa Surabaya itu zona hitam.
Surabaya sempat
Zona hitam penyebaran virus corona.
Itu versi situs resmi Pemprov Jawa Timur.
Jangan-jangan karena terlalu semangat mengkritisi.
Akhirnya jadi salah data, Pak.
Kalau itu kan memang.
Tidak ada yang bisa menetapkan.
Satu zona, kecuali.
Diumumkan oleh pemerintah.
Yang cukup tinggi di Surabaya.
Akhirnya disimplifikasi bahwa.
Dan itu juga dampak dampaknya.
Tidak tertangani secara baik.
Intinya Pak Mahfud.
Arifin ingin mengatakan.
Akan lebih kuat, akan lebih baik.
Akan lebih bagus penanganannya.
Itu yang menjadi pesannya.
Makanya saya setuju dengan Pak Aribowo.
Pak Mahfud Arifin ini.
Tokoh alternatif pikirannya.
Berbeda dengan Eri.
Kalau dalam bahasa kita ini kader jenggot.
Apa tuh kader jenggot apa itu?
Aribowo nggak ada gunanya.
Nggak ada artinya.
Tanpa Bu Risma dan tanpa Pak Wisnu.
Pak Eri itu nggak punya nilai.
Di mata Pak Ari Wibowo ya.
Kalau di mata Anda bagaimana?
Pak Jazilul?
Di mata Surabaya juga akan.
Disampaikan oleh pengamat tadi.
Pak Ari Wibowo itu ingin.
Apa yang disampaikan oleh Pak Eri itu.
Tidak ada keberanian.
Untuk membuat alternatif.
Untuk memberikan pikiran baru.
Perbaikan untuk Surabaya.
Ini yang kemudian.
Di debat kandidat itu.
Yang disampaikan oleh Pak Edi.
Tidak ada yang baru.
Artinya nggak akan naik level.
Dalam bahasanya Pak.
Ini bahasanya Pak Aribowo atau bahasanya
Masyarakat Surabaya akan cerdas.
Melihat perkembangan yang
Ada seperti apa yang disampaikan oleh.
Jadi kira-kira ini boneka.
Kira-kira begitulah. Boneka ini.
Apa bisa iya membuat
Di situ, itu harus dijawab oleh Pak Jarod.
Yang memberikan alternatif.
Baik, Pak Jazilul tahan di situ.
Kalau ingin berubah, barenglah sama.
Oleh Pak Jarod soal paslon boneka.
Dan lain sebagainya. Tapi sebelum itu.
Pak Jarod, agar fair saya tampilkan.
Juga apa yang menjadi kesalahan data.
Dari paslon yang Anda dukung?
Tentunya COVID ini adalah
Bukan cuma Surabaya.
Surabaya sudah beruntung.
Sekarang ini sudah.
Oleh karena itulah.
Satu-satunya kota kabupaten.
Yang ada di Indonesia.
Ini di Indonesia.
pak jarod setelah kami cek tidak ada satu satunya kota kabupaten yang ada di indonesia yang mempunyai laboratorium swab gratis ini di indonesia satu satunya surabaya
Tapi ada Kota Padang juga sebetulnya.
Yang kedua lagi adalah.
Soal bayi stunting yang sempat disinggung.
Tidak ada kasus di Surabaya padahal datanya ada 15 ribu.
kasus bayi stunting di tahun dua ribu sembilan belas
Apa jawaban Anda, Pak Jarod?
Termasuk juga tadi apa yang disampaikan Pak Jazilul.
Tadi Pak Jazilul itu.
Statementnya Mas Aribowo.
Eri itu nggak ada apa-apanya.
Anak.
Gitu ya.
Misalnya gitu. Kemudian dia hanya calon boneka.
Dan tidak punya program sendiri.
Oleh karena itu.
Dibedah dong, apa programnya.
Pdi Perjuangan itu ada sekolah partai.
Untuk calon kepala daerah.
Bagaimana dia menyiapkan.
Surabaya itu ada
Program prioritas yang ditawarkan.
Perluasan lapangan kerja.
Meningkatkan generasi kita.
Menjadi generasi cerdas.
Sehat, tadi stunting ya.
Misalnya begitu, itulah.
Yang kita perbaiki.
Kemudian birokrasi yang bersih.
Kemudian yang kelima.
Itu peduli dan harmonis.
Mensinergikan seluruh potensi komunitas.
Berbudaya dan berkarakter.
Mendunia dengan berbasis kepada.
Kita akan menjadikan Surabaya itu.
Kota yang modern.
Hijau dan tertata.
Ini memang sudah diletakkan.
Oleh Bu Risma.
Maka tugas dari Eri.
sama Armuji adalah.
Makanya betul sampaikan oleh
Eri ini tugasnya adalah.
Melanjutkan kebaikan yang sudah.
Dikerjakan oleh Pak.
Oleh Bu Risma dan Pak Wisnu.
Dengan cara seperti itu.
Yang sekarang ada di kota Surabaya.
Itu bisa lebih ditingkatkan.
Oke, soal salah data tadi bagaimana Pak Jarod?
Itu data.
Baru sekaligus memperbaiki.
Hal-hal yang kurang baik. Nggak ada yang sempurna.
Saya pernah juga mimpin.
Jakarta, saya juga pernah memimpin Blitar.
Ya, tentu saja.
Yang itulah menjadi PR kita.
Sedangkan tadi persoalan data.
Itu saya melihat.
Ini Pak Eri ini terlalu bersemangat.
Mungkin kepancing tadi.
Kepancing oleh siapa Pak Jarod?
Surabaya menurut Presiden.
Padahal di sana swabnya itu sudah gratis.
Itu tidak hanya di Surabaya.
Tapi di beberapa kota juga sudah dibangun.
Covid ini kan juga persoalan.
Di seluruh wilayah.
Apalagi Surabaya sebagai kota besar.
Tetapi ketika saya ke sana,
Itu sudah melihat ada progres penanganan.
Penyebaran COVID ini bisa dikendalikan dengan.
Dengan program misalkan.
Hal seperti ini.
Yang perlu kita apa.
Tentang masalah stunting tadi.
Mungkin dia kurang cermat, pasti saya yakin ya.
Surabaya yang sangat besar itu.
Pasti masih ada.
Nah, itulah tugasnya Eri sama Armuji.
Mengatasi sehingga betul-betul ya.
Sampai ke tingkat yang paling rendah.
Oke, baik Pak Jarod. Seperti ini ya.
Jadi kita fair saja.
Eri ini sudah punya pengalaman.
Dia memberikan program juga dong.
Apa yang sudah diletakkan oleh Pak.
Pak Wisnu dan Ibu Risma.
Jadi kalau dia wali kota boneka juga tidak benar juga.
Dia bukan boneka loh.
Yang punya pengalaman.
Yang punya kecerdasan.
Yang punya kemampuan.
Dan saya kenal Pak Erick.
Ini pemimpin muda.
Masih 43 tahun.
Ya, sudah menduduki.
Beberapa jabatan di eselon 2.
Mempunyai keberanian untuk memimpin dan memutuskan.
Bu Risma juga.
Punya tanggung jawab.
Bukan tanggung jawab untuk memenangkan.
Tapi juga bertanggung jawab.
Supaya apa yang dia sudah kerjakan.
Itu betul-betul bisa ditingkatkan.
Baik, Pak Jarod.
Oleh Eri sama Armuji.
Ya, baik Pak Jarod tahan di situ. Ya, siap.
Terima kasih Pak Jarod, tahan di situ.
Ini saya senang nih karena Pak Jarod dan juga Pak Jazilul.
Meskipun berbeda pilihan di Surabaya, tapi.
Kalau satu berbicara sama-sama senyum di layar.
Jadi terlihat sangat indah gitu ya.
Pak Aribowo kalau bicara program ya.
Bicara program dari masing masing calon.
Apakah Anda melihat sudah ada program program
Yang menarik, pembaruan.
Dari baik paslon.
Nomor 01 ataupun 02 di Pilkada Surabaya ini, Pak?
Pak Aribowo, silakan.
Kalau debat kemarin itu.
Memang terasa dua-duanya kan.
Demam panggung itu wajar.
Memang kandidat kandidat itu.
Kan masih demam panggung ya.
Yang Anda selalu katakan.
Data lalu dengan yang kemudian.
Diuraikan, dideskripsikan itu kadang-kadang.
Itu sering kali terjadi.
Ketika debat-debat pertama.
Nanti kalau sudah kedua, ketiga.
Mungkin mereka akan lebih.
Memang kalau kita lihat.
Memang dua-duanya memang lemah dalam hal ini.
Kalau saya lihat memang.
Edi itu.
Menguasai data ya bahwa.
Apa itu beberapa kurang.
Itu memang iya, karena memang.
Waktunya terbatas dan kadang-kadang.
Kan kalau sudah di atas panggung itu.
Lalu dituntut waktu harus habis.
Itu kan juga kadang-kadang.
Menjadi lebih emosional ya.
Jadi karena itu kadang-kadang.
Beberapa data terselip itu.
Sesuatu yang wajar. Tapi yang penting.
Data yang terbatas itu.
Menjadi sesuatu yang
Kemudian sampai pada.
Masyarakat yang melihat.
Nah, kalau itu dilakukan.
Itu akan menjadi tidak penting.
Data ini. Tetapi bagaimana
Dia bisa meyakinkan boleh.
Banyak masyarakat data itu.
Kemudian menjadi penting kan ketika.
Didiskusikan oleh kawan-kawan wartawan.
Ini setelah itu. Tapi bagi
Masyarakat yang melihat itu bagaimana.
Yang dikatakan itu meyakinkan.
Nah, itu si Eri.
Relatif bagus juga.
Pak MA juga begitu, saya lihat yang.
Diceritakan oleh MA.
Karena mereka tidak menguasai data.
Karena bukan di pemerintahan.
Tetapi data-data kualitatif.
Jadi orang-orang yang
kasus kasus di apa itu.
Di RT, di RW.
Itu sah saja. Jadi memang.
Sesuatu yang makro itu memang harus.
Dibandingkan dengan itu. Tetapi bagaimana
Data-data kualitatif itu.
Yang diolah itu menjadi.
Apa itu menjadi.
Sebuah dramatis di masyarakat.
Nah, itu yang bisa.
Apa itu sampai ke sana. Itu.
Oleh apa itu.
Kampanye ini petugas-petugas.
Kampanye di kedua belah pihak misalnya.
Seperti dulu misalnya Bu Risma.
Ketika ditanya tentang.
Penutupan Dolly.
Nggak cerita panjang lebar, tapi dia melihat.
Penderitaan anak kecil yang
Hidup di situ, lalu kemudian.
Nangis itu menjadi dramatis gitu.
Opini itu begitu. Jadi bukan persoalan.
Datanya. Nah, kemampuan.
Mendeskripsikan suatu kasus.
Itu kadang-kadang mengalahkan data real.
Nah, itu yang.
Nanti misalnya setelah debat itu.
Lalu kemudian diperpanjang.
Kandidat itu dengan.
Apa yang diinginkan pada masyarakat.
Nah, kalau program saya pikir dua-duanya.
Program itu kan nggak bisa.
Dibaca ketika hanya di.
Panggung itu karena.
Apa itu panggung itu pasti terbatas.
Hanya berapa menit lalu data itu.
Tidak bisa sempurna. Data itu akan
Muncul bagus itu kelihatan pada.
Di jargon-jargon dan kemudian.
Yang diberikan kepada DPRD.
Dan KPU. Itu data.
Data real, apa yang diinginkan.
Oleh kedua belah pihak.
Itu akan dibaca orang.
Kandidat ini, saya pikir itu sudah.
Di kota ini.
Lebih banyak menampilkan.
Wajah mereka masing-masing yang lebih besar-besar.
Jadi itu baik pasangan.
Pertama, wong kedua itu kayak.
Kayak foto model gitu.
Itu boleh ya. Tetapi
Kemudian ada situ ada.
RI itu memberikan subsidi.
Kepada apa itu.
RT berapa, lalu RW.
Berapa, lalu kemudian MA.
Dan Widiaman itu berapa dan.
Sebagainya. Lalu bagaimana dia
Subsidinya kepada masyarakat bawah.
Pengentasan kemiskinan dan sebagainya. Nah,
Data-data itu yang
Lebih banyak mestinya apa itu.
Didistribusikan kepada masyarakat termasuk.
Dalam diskusi. Mungkin.
Ini masih belum tereksplorasi ya mungkin.
Nanti ketika debat kedua.
Memang data-data itu tidak bisa.
Langsung keluar semua.
Tetapi bisa melalui apa.
Agak-agak demam panggung ya.
Pak Aribowo dari catatan Anda.
Dari kacamata Anda?
Ya, itu wajar lah karena.
Pertama itu dilihat banyak orang.
Ekspektasinya luar biasa.
Mereka kan baru tampil sekarang ini dua-dua.
Orang baru semua.
Kalau tahun 2015 itu.
Sudah tinggi ya.
Tanpa kampanye gitu dia sudah menang.
Oke, baik. Menarik sekali.
Yang juga tidak kalah menarik.
Bapak-bapak adalah bagaimana survei memotret.
Karena ada survei yang mengatakan yang menang.
Adalah paslon Pak Eri.
Ada survei yang mengatakan yang menang.
Adalah Pak Mahfud. Nanti kita akan
Bahas segmen berikutnya ini soal.
Survei-survei yang mulai bermunculan di Pilkada.
Surabaya. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Election.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Election.
Sebelum saya akan tampilkan hasil survei.
Saya mau ke.
Pak Jazilul dan juga Pak Jarod dulu. Mungkin ada
Ingin ditanggapi, ingin ditambahkan dari apa
Yang tadi disampaikan oleh masing-masing. Saya mulai.
Dulu dari Pak Jazilul.
Ingin menguatkan saja apa yang
Disampaikan oleh Pak Jarod.
Maupun Pak Ari Wibowo bahwa.
Apa-apa yang disampaikan.
Kalau Pak Jarod tadi ada.
Program, kita juga ada.
Lebih baik untuk.
Naik kelas, untuk naik level.
Nah, yang bisa.
Apa namanya, membuat Surabaya.
Naik kelas pertama.
Orang itu memiliki independensi.
Rasa kecintaan terhadap.
Kotanya dan ini dimiliki oleh Pak Mahfud.
Independen. Kalau dilihat faktanya.
Pak Ari Wibowo, faktanya dan datanya.
Partai yang mengusung.
Itu fakta secara
Pengalaman dan keahlian.
Dan.
Tidak diragukan lagi.
Sampai level Jawa Timur.
Menjadi Kapolda. Lalu Pak Eri kan baru.
Level kepala dinas. Oke.
Pak Mujiaman sama itu levelnya.
Dengan Pak Eri. Kalau Pak Mahfud.
Menjadi suksesnya Pak Jokowi.
Jawa Timur, se Jawa Timur dan menang.
Oke. Nah, ini yang menjadi modal.
Hal.
Kepemimpinan beliau.
Cintaan beliau kepada Surabaya.
Dan modal kepemimpinan.
Ingin dibuktikan agar Surabaya.
Itu yang disampaikan oleh Pak Jarod.
Mau Pak Aribowo agar Surabaya.
Lebih baik. Oke, Pak Jazilul, Pak Jarod silakan.
Pak Jarod. Pasti mengatakan itu juga.
Pak Jarod silakan Pak Jarod tanggapi.
Surabaya seperti yang ada.
Ya, terima kasih.
Membangun satu kota.
Itu memang butuh.
Ya, apa yang dikerjakan.
Oleh Bu Risma.
Seperti yang sekarang kita lihat itu.
Itu adalah hasil kerja terus menerus.
Selama 10 tahun.
Ya, tidak bisa.
Dalam waktu yang singkat.
Ya. Oleh karena itulah.
Pak Eri sama Pak Armuji ini.
Berjuang secara maksimal meneruskan.
Yang sudah baik ini.
Sekaligus gitu ya.
Akan memperbaiki apabila.
Aribowo, saya ini lama di Surabaya.
Dan betul-betul kita.
Bisa melihat progresnya.
Mulai dari banjir sudah bisa.
Jalan infrastruktur sudah baik.
Ya, jadi hijau.
PKN ditata dengan baik.
Untuk pendidikan itu.
Ini butuh kompetensi.
Dan kapasitas dan kompetensi ini.
Didapat dari pengalaman.
Itu di pemerintahan Kota Surabaya.
Dia tahu persis.
Beberapa kali sebagai.
Anggota DPRD.
Kota Surabaya sampai pernah.
Menjadi ketua DPRD.
Dan sekarang anggota DPRD provinsi.
Kalau masalah kecintaan.
Saya yakin semuanya cinta Surabaya.
Orang Surabaya asli juga asalnya.
Itu dari Maspati.
Kebetulan saya juga dari Maspati ya.
Hal seperti ini. Nah, kalau masalah seperti ini.
Pasti kita semuanya ya.
Seluruh kandidat ini.
Mempunyai kecintaan kepada Surabaya. Baik.
Ya, bisa melanjutkan kebaikan-kebaikan ini.
Rakyat Surabaya sudah cerdas.
Untuk menentukan pilihannya.
Baik, Pak Jarod, bicara soal pilihan.
Mungkin saya akan jelaskan juga kepada Bapak.
Kita ambil dua lembaga survei yang kemudian hasilnya berbeda.
Di plasma kami di sini saya akan bacakan.
Survei Pilkada Surabaya 2020.
Pertama dari Poltracking.
Yang menang adalah Pak Mahfud Arifin.
Sedangkan Pak Eri Cahyadi.
Dan belum menentukan 9,5.
Ini periodenya 19 sampai dengan 23 Oktober 2020.
Itu dari Poltracking.
Kemudian dari Populi Center.
Pak Eri Cahyadi.
Armuji ini menang dari Populi Center.
Tapi kemudian tipis.
Pak Mahfud Arifin.
Dan tidak menjawabnya cukup tinggi nih.
Periodenya 6 sampai dengan 13 Oktober dua ribu.
Nah, sebelum nanti ditanggapi.
Oleh Pak Jazilul dan juga Pak Jarod.
Saya mau ke Pak Aribowo.
Kalau kita bicara soal kekuatan politik ya.
Baik PD Perjuangan.
Yang diusung oleh.
Calonnya PDI Perjuangan ini oleh PSI.
Yang Pak Jazilul ini.
PKB dan 8 partai tadi Pak Jazilul.
Mungkin Anda bisa membaca.
Secara kekuatan politik bagaimana Pak?
Kalau PKB dan PDI Perjuangan tentu punya.
Basis masa yang cukup besar di Surabaya.
Yang pertama, kalau membaca
Kandidat, dua pasangan kandidat ini.
Memang sama sama kuat.
Itu tidak bisa dipakai.
Menentukan siapa yang menang.
Untuk tanggal 9 Desember.
Pemilih itu akan menjadi stabil.
Menjadi tetap itu kalau seminggu 2 minggu.
Sebelum pemungutan suara.
Ini masih akan.
Masih ada sebulan ini.
Yang akan orang masih akan bisa berubah.
Masih bergantung dari.
Kemampuan kedua belah.
Kandidat ini untuk berkampanye.
Menyapa masyarakat, mendekati masyarakat.
Hasil debat itu kemudian.
Apa itu memberikan.
Apa itu distribusi distribusi.
Tertentu, apakah informasi.
Apakah alternatif rumusan.
Kepada masyarakat atau sentuhan.
Sentuhan mereka kepada masyarakat.
Sebulan itu. Karena itu.
Yang apa itu kesimpulan saya.
Kedua belah pihak itu belum.
Belum apa itu belum.
Belum aman dengan apa itu.
Angka-angka segitu untuk 9 Desember.
Berbeda-beda ya, itu harus dihormati.
Betapapun yang satu lebih besar.
Atau yang lain lebih kecil.
Survei kami sebetulnya.
Pertengahan Oktober kemarin.
Ditetapkan pertengahan Oktober kemarin.
Mengatakan bagaimana kaptip.
Dari dukungan terhadap Bu Risma.
Dan dukungan terhadap Wisnu.
Itu sebagian besar mengumpul kepada.
Apa itu, Mas Erik.
Dan sampai hari ini.
Sebetulnya ma itu.
Belum bisa mengambil.
Banyak dari apa.
Problem dari Wisnu itu.
Masih diambil itu. Karena itu.
Hasil riset kami sebetulnya.
Lebih ya sekian itu.
Orang memilih pada Erick.
Itu yang belum menentukan.
Artinya tipis ini ya Pak ya, kalau survei Anda ya?
Diambil separuh dari dua-dua itu.
Kalau dengan apa itu pertengahan.
Itu yang menang nomor satu.
Nomor dua kalah.
Jadi kalau dilihat dari itu, tetapi.
Kami menyimpulkan dengan angka.
Selisihnya segitu itu dua-dua belah.
Pihak itu belum aman. Karena itu.
Baru nanti apa itu menjelang.
Pencoblosan, terutama ketika.
Hari tenang itu baru apa itu.
Perubahan pemilihan itu.
Agak kecil. Jadi.
Setelah apa itu angka-angka itu.
Yang akan berubah.
Pilihan. Itu artinya masih.
Masih bisa stabil. Jadi karena itu.
Kalau menentukan bahwa.
Siapa yang menang kali ini karena dua dua.
Belah pihak ini punya kelemahan.
Dan kelebihan, beda dengan.

Terlalu nggak akan.
Tidak ada yang berani apa itu.
Yang bisa mengungguli. Dan kepuasan.
Masyarakat terhadap kota Surabaya.
Zaman Risma kedua. Itu.
95%. Risetnya Ula Fiona.
Itu kepuasan terhadap.
Apa itu kinerja Risma.
Itu yang saya katakan.
Si Erik itu selalu menempel pada.
Itu salah satu captive besar dia.
Baik, Pak Aribowo, tahan sampai di situ.
Adalah bagaimana MA itu.
Membuat alternatif yang.
Orang itu kemudian.
Terperanjat gitu loh. Oke, baik.
Jadi memang tidak boleh menghilangkan sama sekali.
Apa itu jasa Bu Risma.
Kebaikan Surabaya, perkembangan.
Surabaya. Tetapi kemudian.
Terobosan baru sehingga.
Surabaya itu yang istilahnya.
Ya, apa itu.
Paselon nomor 2 itu adalah.
Naik tingkat itu.
Oke, baik Pak Aribowo, tahan sampai di situ.
Kita nanti ke segmen berikutnya.
Pak Jazilul dan juga Pak Jarod.
Masih ada waktu menuju ke tanggal 9.
Desember, apa upaya-upaya yang akan dilakukan oleh
Para kandidat yang Anda dukung untuk bisa.
Memenangkan hati warga Surabaya.
Di segmen berikutnya kita akan bahas usai jeda berikut ini.
Baik, Anda kembali bersama kami.
Saya akan langsung ke Pak Jarod dan juga.
Pak Jazilul sebagai penutup. Saya ke Pak Jarod dulu.
Pak Jarod, masih ada waktu.
Untuk menuju tanggal 9 Desember, apa upaya
Akan dilakukan mesin partai politik PD Perjuangan.
Dan juga para kandidat untuk bisa.
Memenangkan Pilkada Surabaya mengingat
Surveinya juga tadi tampaknya masih agak-agak.
Tipis sekali, Pak.
Bagi PDI Perjuangan.
Survei itu bukan.
Dia bisa turun.
Tergantung dari upaya.
Karena ini yang dipilih itu kan.
Bukan partai. Yang dipilih adalah.
Orang per orang.
Ini sangat menentukan.
Hanya sebagai pengetahuan kita.
Potensi suara-suara kita.
Di mana, terus kemudian.
Bagaimana kita bisa mengintervensi.
Dan bisa meyakinkan rakyat Surabaya.
Serta merebut hati.
Tapi tadi yang penting.
Kalau menurut saya.
Yang perlu saya garis bawahi bukan tingkat.
Tapi tingkat kepuasan.
Warga Surabaya pada pemerintahan.
Bu Risma sama Pak Wisnu.
Ya, jadi inilah sebetulnya.
Modal untuk bisa meyakinkan.
Dengan.
Tadi peta dari hasil survei tadi.
Dan struktur partai itu bergerak.
Ini yang akan kita lakukan.
Jadi terima kasih hasil survei itu.
Perlu sebagai masukan kita semua.
Terima kasih.
Atas berbagai macam informasi.
Baik, Pak Jarod, saya akan ke Pak Jazilul, silakan.
Pak Jazilul, dari Anda apa yang akan dilakukan mesin politik partai?
Sampai dengan beberapa hari ke depan.
Dan para kandidat.
Setelah debat pertama.
Sekaligus hasil survei yang tadi.
Dibuka ke publik.
Kami dari pasangan.
Dan Pak Mujiaman.
Karena dari informasi.
Dan relawan yang bergerak.
Ada perbedaan survei.
Tetapi Pak Mahfud Arifin.
Trennya itu naik.
Nah, ini penting.
Karena yang terpenting di masa 20 hari ini.
Yang sempit ini.
Seperti yang dibilang Pak Ari tadi.
Yang disebut naik kelas.
Yang disebut naik level itu seperti apa?
Itu harus dibuktikan.
Butuh calon yang bonek.
Bukan calon boneka.
Apalagi yang cuma menjanggut.
Jadi Pak Mahfud Arifin.
Dan seluruhnya harus menjelaskan.
Ke publik bahwa.
Warganya, kotanya harus maju.
Warganya harus makmur.
Dan naik kelas.
Dan apa yang sudah dilakukan Bu Risma.
Kita perbaiki, kita sempurnakan.
Calon kita calon yang punya kapasitas.
Kemampuan dan keahlian untuk bekerja.
Calon yang bebas untuk.
Bukan calon yang dijerat oleh masa lalu.
Maupun calon boneka.
Saya yakin rakyat Surabaya.
Akan melihat mana yang betul-betul.
Saya pikir itu, Pak. Baik, terima kasih.
Terima kasih Pak Jazilul.
Saiful, terima kasih Pak Ari. Terima
Kita putuskan, kita serahkan kepada masyarakat.
Surabaya akan siapa yang kemudian akan
Mereka pilih yang jelas tentu.
Masyarakat Yang bonek atau yang boneka? Oke.
Siapa pun ya kita serahkan kepada masyarakat.
Surabaya. Yang jelas tentu kita menantikan.
Ide dan juga gagasan dari.
Masing-masing kandidat yang baru.
Untuk membuat atau memberikan yang terbaik.
Terima kasih banyak Pak Jarod, Pak Jazilul, terima kasih banyak.
Pak Aribowo, terima kasih, maaf.
Waktunya terbatas, tapi kami bisa tangkap apa yang dimaksud.
Dan juga diskusi yang sangat menarik.
Terima kasih banyak Bapak-bapak sekalian.
Kami akan segera kembali tetap bersama kami.